Uji coba pemberlakuan perluasan sistem ganjil genap di wilayah ruas jalan protokol di
iya betul sekali
Iya, betul sekali. Dan Pemprov DKI Jakarta ini membuka rute baru perjalanan menggunakan sistem OKO Trip.
Yaitu dari pusat grosir Cililitan sampai Condet, Jakarta Timur.
Ya, dan selama 3 bulan ke depan atau selama masa percobaan, penumpang tidak akan dikenakan biaya alias gratis.
Program One Karcis One Trip atau OK Trip membuka rute baru.
Yaitu rute pusat Grosir Cililitan sampai Condet, Jakarta Timur.
Program Oke Trip adalah salah satu program unggulan Pemprov DKI saat ini.
Di mana masyarakat hanya perlu membayar satu kali saja dalam perjalanan dengan menggunakan sejumlah moda transportasi massal.
Saya akan coba menggunakan.
Menggunakan OKO Trip dengan rute baru yaitu PGC dan Cililitan dengan menggunakan OKO Trip.
Sebelumnya, sebelum penumpang naik harus mengetapkan kartu OKO Trip ini.
Untuk melayani rute ini, tersedia 16 angkutan yang diberi kode OK16.
Angkutan akan melayani warga Jakarta mulai pukul 5 pagi hingga 10 malam.
Selama masa uji coba hingga September mendatang, penumpang tidak dikenakan biaya.
Meski begitu, masih banyak penumpang yang belum tahu program Oke Trip.
Saya baru kenal ya sama kartu ini, mungkin.
Kartu ini mungkin sama dengan kartu-kartu yang lain ya.
Terus ini kaitannya dengan ini ya, kaitannya dengan multi trip yang mana ini?
Angkot aja, busway, kereta.
Iya, sangat efektif kalau gitu mah.
Karena mengurangi uang receh di dalam tas ya.
Kadang-kadang ribet bawa receh, suka-suka jatuh gitu.
Masih bingung, saya baru tahu hari ini, Mbak, ada itu.
Mungkin sosialisasi dengan banner-banner seharusnya sih banyak ya.
Jadi semua orang sambil lewat naik kendaraan-kendaraan umum juga tahu.
Lalu Mbak, nanti kan ke depannya semua penumpang pasti cuma tinggal pakai kartu Mbak di tap.
Oh, bagus sih kalau misalnya itu malah ngebantu kita.
Jadi nggak usah repot-repot untuk bawa sediain duit receh atau segala macam.
Apalagi kalau misalnya ada promo atau diskonnya itu lebih menarik lagi sebenarnya.
Ujang, pengemudi Oke 16, mengaku penumpang akan ramai pada jam sibuk. Rutenya tapi ke semua
Yaitu pagi dan sore hari.
Dengan program ini, Ujang mengaku ia tidak perlu memikirkan setoran. Sistemnya bener ya, Pat
Dan bisa bekerja dengan lebih nyaman.
Enakan ini sih.
Ini kan udah kita.
Nggak mikirin masalah setoran, nggak mikirin masalah bensin.
Jadi kita nyantai enak gitu bawanya juga.

Kalau bulanan 36.
Nantinya, jika program ini sudah berjalan,
Masyarakat diharuskan membeli kartu seharga Rp40.000.
Dengan isi saldo Rp20.000 di halte Bus Transjakarta.
Kartu ini bisa juga digunakan untuk transportasi lain.
Seperti bus Transjakarta atau angkutan lain yang sudah terintegrasi dengan program Oke Trip.
Kasih ya, Pak. Ya.
Setelah saya menjajal Oke 16 ini,
Memang banyak warga yang antusias menggunakan angkot ini.
Namun sayangnya banyak warga yang belum mengetahui bahwa
Angkot Oke 16 ini merupakan program Oke Trip.
Sehingga Pemprov DKI Jakarta perlu meningkatkan sosialisasinya kepada masyarakat.
Setelah masa uji coba selesai.
Masyarakat atau penumpang dikenakan biaya tap pertama yaitu 3.500.
Kemudian step selanjutnya adalah 1.500.
Shuttle hanya dipungut Rp5.000 saja selama durasi 3 jam.
Untuk berkali-kali menggunakan kartu Oketrip ini.
Nova Nayantaka, Jakarta.